Mudik adalah saat berkumpul bersama keluarga dan handai taulan.
Karena keterbatasan sarana transportasi,
Akhirnya banyak pemudik yang memilih menggunakan motor untuk menuju kampung halaman.
Bagi Anda yang berencana melakukan perjalanan mudik menggunakan sepeda motor,
Ada tips aman dan nyaman berkendara yang akan diberikan oleh koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Yang menjelajahi jalur mudik Pantura Jawa.
Di mana dari lokasi saya berada saat ini,
Membutuhkan waktu lebih kurang 2 jam perjalanan dengan jarak tempuh lebih dari 60 km.
Bagi pengendara sepeda motor,
Sebenarnya ada waktu yang ideal atau durasi yang ideal untuk dapat melakukan perjalanan jarak jauh.
Yaitu maksimal 2 jam.
Setelah lebih dari 2 jam.
Maka pengendara diharuskan untuk beristirahat.
Dan untuk perjalanan jauh kali ini,
Saya punya tips bagi pengendara sepeda motor khususnya.
Yang akan melakukan perjalanan jarak jauh.
Seperti untuk mudik Lebaran pada kali ini.
Tips-tips ini meliputi tips tentang keamanan,
Dan juga posisi duduk seperti apa sih?
Yang bisa membuat para pengemudi itu
nah saya akan berikan tipsnya

Tipsnya. Berikut adalah tips berkendara yang aman dan nyaman.
Pertama, cek kondisi kendaraan sepeda motor Anda.
Mulailah periksa lampu utama.
Lampu utama harus dihidupkan pada siang dan malam hari.
Kemudian periksa juga lampu belakang dan juga lampu rem.
Tak lupa juga lampu sein kendaraan.
Serta pastikan berfungsi dengan baik.
Agar dapat memberikan sinyal kepada pengendara di belakang Anda.
Gunakanlah perlengkapan keamanan untuk berkendara seperti helm,
Sarung tangan, dan juga sepatu.
Yang paling penting, bawalah surat-surat kelengkapan berkendara Anda.
Pastikan juga kondisi ban dan rem Anda berfungsi dengan baik.
Dan kaca spion juga harus terpasang di bagian kanan dan juga kiri.
Setelah semuanya siap.
Jangan lupa untuk menempatkan posisi duduk berkendara yang nyaman dan tidak mudah lelah.
Tegakkan badan Anda.
Bagi pengendara sepeda motor bebek,
Buatlah sudut 120 derajat pada lengan Anda saat memegang stang kemudi.
Untuk memudahkan manuver berkendara dan juga membuat tubuh Anda menjadi lebih rileks.
Jika Anda mulai merasa lelah,
Segeralah cari tempat yang aman untuk beristirahat.
Nah, bagaimana pemirsa?
Tips berkendara yang aman dan nyaman seperti yang sudah saya berikan tadi.
Semoga bermanfaat bagi Anda dan semoga Anda selamat sampai di tujuan.
Karena keluarga Anda menanti di rumah dan di kampung halaman tentunya.
Albi Pratama, Indramayu.